Biaya pindah juga diberikan suami istri.
Itu tahun 2022, Bu Sri, sudah hampir 2 tahun yang lalu.
Waktu itu menjelang bulan Ramadan kalau tidak salah.
Karena jangan sampai nanti di tengah jalan mungkin ada faktor-faktor yang tidak kita inginkan karena tidak mendapatkan pendampingan.
Selamat pagi Mbak Fani, alhamdulillah kabar baik.